Bukan hanya pedagang pasar nanti yang akan terdampak karena dari apa yang terjadi di Tanah Abang.
Itu kan kita tahu pengunjung Tanah Abang itu bisa dari seluruh wilayah di sekitar Jakarta ya.
Termasuk Bogor, Depok, Bekasi, Tangerang.
Yang artinya keterpaparan itu bisa saja terjadi misalnya di pasar, contohnya pasar Tanah Abang lah.
Tapi kemudian orang yang terpapar ini kalau dia terinfeksi, dia akan menjadi sumber penularan.
Yang kemudian akan dia bawa kembali ke tempat tinggalnya.
Atau mungkin kalau dia saat pulang mudik ini juga akan terbawa ke sana.
Nah, ini yang tentunya akan berpotensi bukan hanya klaster pasar yang akan muncul,
Tapi akan muncul klaster keluarga yang tentunya bisa dalam jumlah yang banyak.
Betapa padatnya pengunjung yang ada di pasar pasar tersebut.